Seorang pengendara motor yang menyerang pejalan kaki karena tidak mau ditegur saat melintasi trotoar Jalan Wahid Hasyim, Menteng, Jakarta Pusat.
Senin malam akhirnya berhasil diamankan Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Jakarta Pusat.
Ya, dan masih dari jalanan, polisi juga mengamankan seorang juru parkir di Palembang, Sumatera Selatan.
Yang mengamuk dan nyaris membacok pemilik restoran lantaran dilarang untuk menarik retribusi parkir kendaraan.
Inilah pengendara motor yang aksinya sempat viral di media sosial.
Lantaran nekat menyerang pejalan kaki yang menegurnya saat melintasi trotoar jalan.
Pria berinisial HGT ini hanya bisa pasrah saat digelandang petugas Satreskrim ke Polres Metro Jakarta Pusat Senin malam.
Wakapolres Metro Jakarta Pusat AKBP Ari Ardian mengungkapkan.
Pengendara ini berhasil diamankan petugas di kediamannya di daerah Bekasi, Jawa Barat.
Setelah 2 hari upaya
Buruan terkait tuduhan perbuatan tidak menyenangkan.
Sementara itu korban yang telah dipertemukan oleh pelaku mengaku telah memaafkan dan akan mencabut laporannya.
Rencananya saya tetap cabut laporan ya sih atas nama pribadi saya.
Karena ada rasa kasihan juga sama yang bersangkutan.
Pelaku yang telah diamankan juga meminta maaf kepada korban dan masyarakat.
Atas perilaku nyelenehnya melintasi trotoar dan menyerang telepon genggam yang dipakai korban untuk merekam.
Minta maaf yang sebesar-besarnya kepada masyarakat, terutama yang pengguna jalan trotoar.
Dan saya kepancing juga oleh omongan perkataan Bapak. Ya udah, Tapi saya minta maaf sebelumnya, Pak.
Meski laporan akan dicabut korban atas pasal perbuatan tidak menyenangkan.
Namun polisi tetap menjerat korban dengan jerat Undang-Undang Lalu Lintas.
Karena telah melintasi jalur trotoar khusus pejalan kaki.

Tak hanya di Jakarta.
Aksi kekerasan juga terjadi di Palembang, Sumatera Selatan.
Sebuah rekaman CCTV memperlihatkan aksi koboi seorang juru parkir yang mengamuk.
Dan nyaris membacok pemilik restoran menggunakan pedang samurai.
Lantaran dilarang menarik retribusi parkir kendaraan yang mengunjungi restoran Senin siang.
Aksi beringasnya ini membuat seluruh pengunjung restoran ketakutan.
Petugas kepolisian yang menerima laporan korban langsung mendatangi TKP dan mengamankan sang juru parkir.
Yang diduga melakukan aksinya dalam keadaan mabuk.
Juru parkir ini mengaku kesal.
Lantaran uang senilai Rp600.000 yang dijanjikan pemilik restoran untuk retribusi parkir tidak kunjung dibayarkan.
Jaga parkir karena merasa pengusaha ini tidak membayar distribusi untuk parkir tersebut.
Makanya melakukan pengancaman.
Petugas mengamankan barang bukti senjata.
Tajam dan pelaku terancam.
lantaran diperlukan untuk menjaga keamanan
Dan Undang-Undang Darurat.
Tim Liputan CNN Indonesia.